Puncak musim penghujan diperkirakan masih akan terus terjadi sampai dengan bulan Februari mendatang.
BMKG juga memprediksi bahwa hujan dengan intensitas sedang sampai dengan lebat.
Masih akan terus mengguyur wilayah Jabodetabek.
Ini artinya potensi banjir di wilayah ibu kota masih akan terus membayangi.
Nah, Pemprov DKI Jakarta pun telah mengantisipasi hal ini.
Salah satunya adalah dengan menyiapkan sekitar 487 unit pompa yang tersebar di 178 lokasi.
Nah, salah satu sistem pengendalian banjir yang menjadi urat nadi di wilayah hilir.
Adalah rumah pompa fluid di kawasan Jakarta Utara ini.
Rumah pompa air Pluit Jakarta Utara ini memegang peranan vital bagi pertahanan terakhir banjir ibu kota.
Berbatasan langsung dengan Teluk Jakarta, rumah pompa Pluit
Dilengkapi 10 unit pompa dengan kapasitas total 49.000 liter per detik.
Rumah pompa Pluit menjadi sistem pengendali utama banjir di kawasan hilir.
Dengan luasan layanan mencapai 2.083 hektar. Prima, ready untuk.
Seperti ada ketinggian muka air ini, kita kan pertahankan tiap hari ini min 190.
Min 190 ini kita pertahankan tiap hari, itu titik amannya.
Jika ada kenaikan tinggi muka air,
180, baru kita nyalakan pompa.
Terus ada kalau misalnya ada kenaikan lagi kita nyalakan secara berikutnya.
Secara bergantian juga seperti itu dalam 24 jam.
Sebanyak 38 personel selalu bersiaga memantau pergerakan dan ketinggian air di rumah pompa Pluit ini.
Beberapa skema operasional pompa sudah dipersiapkan untuk menghadapi banjir.
Sudah berada pada ketinggian minus 50 cm.
Atau berada pada status siaga 1.
Maka ke-10 pompa akan dioperasikan.
Kondisi-kondisi tertentu pompa semua nyala itu seperti siaga 1, siaga 2 ya.
Itu kita nyalakan seperti itu. Untuk full semuanya bisa nyala.
Dan itu pun juga dilihat kondisinya, apabila kondisinya ampernya naik ya kita istirahatkan.
Kalau kita porsil terus.
Kita menjaga agar pompa ini tetap bisa ready.
Jadi nggak kita dur terus rusak.
Nah, itu kan sangat berakibat fatal.
Kendalanya itu ya seperti sampah ya, kita setiap kali ada turun hujan.
Terus kalau misalnya ada kenaikan tinggi muka air.
Ini sampah itu selalu mengganggu ya kinerja dari daya hisap pompa itu sendiri.
Selain juga bisa menyebabkan kerusakan.
Juga bisa bikin bendungan-bendungan ya, bendungan di screen-nya itu.
Jadi air ini lajunya tidak cepat surut seperti itu.
Pemprov DKI Jakarta telah menganggarkan tak kurang dari 5 triliun rupiah.
Selama 2021 hingga 2022 untuk penanganan banjir ibu kota.
Dana ini dialokasikan untuk sejumlah proyek infrastruktur penanggulangan banjir.
Seperti pembebasan lahan dan pembuatan embung dan drainase.
Namun, yang tak boleh dilupakan perilaku bijak kita untuk tidak membuang sampah sembarangan.
Berperan besar untuk mengurangi dampak banjir di ibu kota.
Miladia Rahma, Sidki Irfan, Jakarta.